Komisi Pemilihan Umum mencatat pada Pilkada 2020 terdapat 25 daerah yang hanya diikuti satu pasangan calon kepala daerah.
Daerah yang melawan kontak kosong dalam pilkada selalu bertambah.
Hal tersebut menjadi sorotan pemerhati pemilu tentang turunnya kualitas demokrasi di Indonesia.
Pada penyelenggaraan Pilkada serentak 2020 terdapat 25 daerah yang melawan kota kosong.
Karena di daerah tersebut hanya diikuti oleh satu pasangan calon kepala daerah.
Daerah yang melawan kota kosong jumlahnya tersebar di hampir seluruh wilayah di Indonesia.
Mulai dari barat sampai ke wilayah timur Indonesia.
Dan dari semua wilayah itu, Jawa Tengah tercatat sebagai daerah dengan jumlah terbanyak pilkada yang melawan kota kosong.
Di antaranya adalah ibu kota Jawa Tengah sendiri, yaitu kota Semarang.
Pilkada di Kota Semarang diikuti oleh satu pasangan calon.
Yaitu Hendrar Prihadi, Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Pasangan yang diusung oleh PDI Perjuangan ini juga mendapatkan dukungan dari mayoritas partai politik.
Yaitu Partai Gerindra, Demokrat, Nasdem, Golkar, PKB, PSI, PAN, dan juga PKS.
Dan selain di Semarang, kita masih di Jawa Tengah, Kabupaten Kebumen juga hanya ada satu pasangan calon.
Yaitu adalah Arief Sugianto Ristawi Purwaningsih.
Pasangan yang diusung oleh PDI Perjuangan ini juga mampu.
Menyapu bersih seluruh dukungan partai politik yang lain.
Mulai dari PKB, Gerindra, Golkar, P3, Nasdem, PAN, Demokrat, dan juga PKS.
Dari Jawa Tengah kita agak bergeser sedikit ke Provinsi Jawa Timur.
Kita akan fokus di Kabupaten Kediri.
Ini yang menjadi sorotan juga karena ada putra dari politisi senior PD Perjuangan.
Yang juga Menteri Sekretaris Kabinet Pramono Anung, Hanindito Himawan.
Yang berpasangan dengan Dewi Maria Ulfa yang memborong 9 dukungan.
Partai politik.
PD Perjuangan tentu sebagai motor koalisi didukung PKB, Golkar, Gerindra, PAN, Nasdem, Demokrat, P3, dan juga PKS.
Kita tinggalkan di Pulau Jawa, kita bergeser ke Pulau Sumatera.
Kita akan ke Sumatera Utara, tepatnya di kota Pematang Siantar.
Yang juga menyelenggarakan pilkada dengan satu pasangan calon yang melawan kota kosong.
Paslon Asner Silalahi Susanti Dewayanti mendapat dukungan dari seluruh partai politik.
Yang ada di DPR.
Kota Pematang Siantar, yaitu PD Perjuangan, Golkar, Gerindra, PAN, Demokrat, Hanura, Nasdem, dan juga PKPI.
Dengan jumlah dukungan 30 kursi DPRD Pematang Siantar.
Dari Pulau Sumatera kita ke Pulau Sulawesi.
Kita akan fokus ke Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Yang hanya diikuti oleh satu pasangan calon petahana Adnan Purichta Ichsan.
Dan juga Abdul Rauf Malagani KRKO.
Pasangan ini berhasil menyapu bersih.
Dukungan partai politik.
Ada Golkar di sana, P3, Nasdem, PAN, PKB, Demokrat, PDI Perjuangan, Perindo, PKS, dan juga Gerindra.
Dan Adnan adalah putra dari mantan Bupati Goa dua periode sebelumnya,
Almarhum Ihsan Yasin Limpo.
Yang juga masih keponakan dari Syahrul Yassin Limpo.
Mantan Gubernur Sulawesi Selatan yang kini menjabat sebagai Menteri Pertanian.
Kita bergeser ke wilayah yang paling timur di Indonesia.
Di tanah Papua ada 3 daerah yang hanya diikuti oleh satu pasangan calon saja.
Satu di antaranya adalah Kabupaten Manokwari Selatan.
Kandidat petahana Markus Waran Wempi Weli Rengkung.
Melawan kota kosong di Pilkada Manokwari Selatan.
PD Perjuangan, Nasdem, Demokrat, Golkar, Hanura, dan juga PKPI.
Menjadi partai pendukung dari pasangan ini.
Dan memang kalau kita bicara mengenai kota kosong.
Jumlah daerah yang melawan kota kosong pada Pilkada 2020 terbilang cukup banyak.
Dan mengalami kenaikan yang cukup signifikan jika dibandingkan pada pilkada sebelumnya.
Kita akan lihat dari tahun 2015 ya.
Hanya ada 3 daerah yang melawan kota kosong.
Jumlah itu kemudian naik di Pilkada 2017 menjadi 9 daerah.
Kemudian naik lagi pada Pilkada 2018 menjadi 16 daerah.
Dan saat ini di Pilkada serentak 2020 jumlahnya menjadi 25 daerah.
Namun melawan kota kosong tidak berarti sudah pasti menang.
Pertama kali dalam sejarah dunia politik Indonesia.
Kota kosong pernah menang di Pilkada Kota Makassar pada tahun
Lalu pertanyaannya, bagaimana jika kotak kosong yang menjadi pemenangnya?
Ini sudah diatur dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Pilkada.
Kemudian pasal 25 ayat 1 di PKPU nomor 13 tahun 2018.
Diatur apabila kotak kosong yang menang.
Maka akan dilakukan pilkada kembali pada pemilihan kepala daerah serentak periode berikutnya.
Kita akan lihat apakah di pilkada tahun ini kembali ada pengulangan sejarah.
Di mana kota kosong yang justru menjadi pemenangnya.